Tempat termasuk di Masjid Imam Center yang saya sholat Idul Fitri itu sampai diadakan 3 kali karena tempatnya yang terbatas.
Jadi pada jam
Dan juga jam 10.30.
Dan dari setiap.
Ini juga sudah mengadakan.
Banyak sekali halal bihalal.
Bersama. Jadi boleh saya
Sampaikan hampir di seluruh.
Negara bagian itu sudah.
Mengadakan bersama dan.
Kami pun di KBRI hanya.
Hanya untuk pihak internal KBRI saja.
Karena sesuai juga dengan.
Arahan dari pemerintah.
Belum diperbolehkan untuk.
Membuka open house.
Tetapi di Amerika sendiri.
Amerika Serikat ini sudah.
Bebas, sangat terbuka.
Dan sudah seperti.
Sebelum COVID-19 ini.
Jadi memang walaupun tidak diadakan.
Dengan open house begitu ya Pak Dubes ya.
Tapi itu tidak mengurangi.
Yang berada di sana ya.
Kalau 2 tahun kemarin.
Itu kan karena pandemi.
Kasus COVID-nya juga.
Sehingga mungkin banyak warga negara kita.
Yang harus menunda.
Untuk bertemu dengan keluarga.
Merayakan Lebaran di tanah air.
Kalau tahun ini seperti apa? Apa
Cukup banyak yang balik mudik.
Ke Indonesia, Pak?
Ya kalau yang balik mudik.
Kalau saya lihat angkanya sih tidak.
Tidak banyak gitu ya.
Karena mungkin karena dari Amerika ke Indonesia.
Perjalanannya dengan pesawat terbang.
Juga cukup jauh, 24 sampai 30 jam.
Jadi tidak terlalu banyak.
Karena memang Idul Fitri ini belum.
Ditetapkan sebagai hari libur nasional juga.
Di sini. Tetapi.
Di beberapa negara.
Bagian.
Sudah dijadikan hari libur.
Jadi ini diserahkan kepada negara-negara bagian.
Atau state untuk menetapkannya.
Jadi contohnya di New York itu.
Itu dijadikan hari libur nasional.
bukan hari libur nasional
Hari libur untuk negara bagian tersebut.
Untuk Idul Fitri dan juga Idul Adha.
Jadi memang tradisi pulang mudik ini.
Mungkin kalau di Amerika tidak terlalu banyak.
Berbicara mengenai Ramadan, kemudian Lebaran.

kalau tadi mungkin pak dubes juga sempat mendengar berita ini ya pak
Pernyataan dari Presiden Biden.
Yang berjanji akan mengembalikan tradisi Idul Fitri ke White House.
Kembali ke Gedung Putih.
Mungkin karena pada saat pemerintahan Donald Trump.
Itu tidak terjadi ya di White House ya.
Tapi berjanji akan mengembalikan tradisi Idul Fitri.
Kemudian juga untuk menyelesaikan banyak masalah.
Mungkin salah satunya juga terkait dengan Islamofobia.
Tapi yang kita lihat selama Ramadan kemarin.
Sangat luar biasa.
Ya, bagaimana saling menghormati, toleransi salah satunya.
Sholat tarawih yang digelar di jalanan Times Square.
Bagaimana bentuk penghormatan, toleransi terhadap umat Muslim Indonesia sendiri yang ada di Amerika?
Ya, kalau di Amerika Serikat ini toleransi sangat-sangat tinggi.
Dan tidak hanya digelar di apa, kalau di New York itu di Times Square.
Karena tadi sempat saya singgung sedikit.
Karena memang di New York itu adalah menetapkan sebagai hari libur di negara bagian tersebut.
Tetapi memang kalau saya memantau juga untuk ada 6 masjid yang memang dikelola oleh.
Dan dimiliki oleh masyarakat Indonesia.
Itu semuanya sangat-sangat penuh.
Sehingga mereka pun mengadakan sampai beberapa kali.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
Ada yang 3 kali, ada yang 4 kali, malah ada yang sampai 5 kali.
Dan kegiatan ini dilakukan secara terbuka.
Karena memang di sini persyaratan untuk memakai masker itu sudah.
Mungkin sudah tidak ada lagi ataupun physical distancing ya.
Tapi memang untuk di beberapa tempat saja itu masih disarankan.
Tapi untuk hal-hal lain kita bisa lihat juga.
Termasuk pertemuan kemarin dengan Presiden Biden pun itu sudah bebas.
Tidak ada physical distancing, tidak memakai masker.
Tapi disarankan memang yang sudah.
Melakukan vaksinasi selama dua kali, jadi itu sudah dibebaskan semua.
Jadi kita bisa melakukan secara normal.
Iya, Amerika Serikat itu salah satu negara yang betul-betul memberikan pelonggaran ya.
Terhadap aturan aturan atau prokes COVID-19.
Tadi Pak Rosan sempat sampaikan masker, kemudian juga.
Di tempat publik, tempat umum, bahkan juga sudah mulai menyelenggarakan acara-acara konser-konser musik.
Tapi pengendalian COVID-19 di Amerika Serikat.
Sampai dengan hari ini seperti apa?
Apakah dengan pelonggaran yang diberikan ini memang disambut baik?
Sukacita oleh warganya karena kemudian menjadi bebas gitu atau sebaliknya?
Boleh saya sampaikan karena memang kalau penanganan COVID-19.
Dan pembebasan ini disambut sangat-sangat gembira.
Oleh masyarakat di Amerika Serikat ini karena memang relatif.
Tahun mereka mempunyai keterbatasan untuk melakukan aktivitas.
Dan ini pun justru saya disampaikan untuk penerbangan dalam negeri itu juga mengalami peningkatan bahkan lebih sebelum COVID-19 ini.
Karena kalau dilihat juga tingkat vaksinasi di Amerika Serikat itu sudah sangat tinggi.
Berdasarkan data.

80 juta, mohon maaf, 80%.
Jadi memang tingkat vaksinasi sudah sangat tinggi.
sehingga pelonggaran pelonggaran itu sudah diberikan
Pelonggaran-pelonggaran itu sudah diberikan.
Boleh saya sampaikan hampir secara full, kecuali mungkin kalau di airport itu.
Untuk mengenakan masker.
Iya, mudah-mudahan ini menjadi sinyal yang baik ya.
Bahwa pandemi ini semakin terkendali dan kita segera dibebaskan dari pandemi COVID-19.
Terima kasih Duta Besar Republik Indonesia di Amerika Serikat.
Pak Rosan Ruslani sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected spesial Idul Fitri.
Sekali lagi selamat Lebaran, mohon maaf lahir batin.
Salam untuk seluruh warga negara Indonesia yang berada di Amerika Serikat, Pak Dubes.
Selamat malam, terima kasih, salam sehat selalu.
Selamat pagi, terima kasih Mbak Tiffany. Dan sekali lagi mohon maaf lahir dan batin. Selamat berlebaran.